Warga Desa Kumpulrejo, Kecamatan Patebon, Kendal, Jawa Tengah
Digegerkan dengan penemuan makam kuno di kebun belakang rumah milik warga.
Untuk keamanan makam temuan ini,
Pemerintahan di desa pun telah melaporkan temuan tersebut kepada sejumlah pihak terkait.
Ratusan warga mendatangi sebuah kebun di Desa Kumpul Rejo RT 03 RW 03 Kecamatan Patebon.
Kabupaten Kendal, Jawa Tengah untuk melihat makam kuno pada Senin siang.
Warga penasaran dengan penemuan makam kuno yang masih utuh terpendam di dalam tanah.
Makam kuno yang memiliki panjang sekitar 1,4 meter ini.
Pertama ditemukan oleh Catur, pemilik kebun, pada Sabtu 29 Juni 2019 lalu.
Awalnya, Catur dan sejumlah warga sekitar ingin membuat saluran air untuk mengairi tanaman pisangnya.
Saat menggali tanah, cangkul yang digunakan Catur mengenai batu nisan dari makam kuno tersebut.
Merasa cangkulnya membentuk.
Batu, Catur curiga dan berusaha menggali tanah lebih dalam.
Setelah dilakukan penggalian selama 1,5 jam.
Catur menemukan makam kuno yang terbuat dari batu karang lengkap dengan dua batu nisan.
Jam 11 laut mandek iki dengan ngene iki. Istirahat Terus.
Bersih-bersih di sana, istirahat di sini jam 11.
Ketingal niku sementene kados. Kelihatan.
Berupa apa-apa dulu, Pak? Waktu itu kelihatan.
Penemuan makam kuno di kedalaman 1,5 meter tersebut.
Akhirnya dilaporkan ke pemerintah desa.
Langkah desa sudah membuat semacam antisipasi kaitannya ini.
Dengan pertama pengamanan yang bertugas di sini.
Kemudian berkirim surat kepada Arkeologi Jakarta, Jawa Tengah, Gubernur, Bupati, Kapolres, Kapolres sampai tingkat bawah.
Harapannya apa ketika ada temuan ini tidak ada masalah di kemudian hari.
Warga sekitar desa maupun di luar desa yang penasaran dengan makam kuno yang ditemukan.
Terus berdatangan ke lokasi makam.
Bahkan, warga sekitar rela untuk menjaga makam kuno tersebut.
Kami selaku warga masyarakat Kumpulrejo, khususnya RT 01 RW 2.
Supaya bisa merawat makam ini dengan baik.
Karena kita belum tahu beliaunya ini siapa yang dimakamkan di sini.
Katanya banyak yang memberikan pendapat bahwa makam ini masih terah keturunan Majapahit.
Warga berharap pemerintah daerah maupun dinas terkait segera melakukan penelitian.
Terhadap penemuan makam kuno tersebut.
Sehingga bisa secepat mungkin dapat diketahui jati diri dari makam kuno tersebut.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.
saktio dimas kendal jawa tengah